Penyuntikan vaksin COVID-19 banyak ditunggu masyarakat.
Untuk mengakhiri pandemi, di antara berbagai syarat vaksinasi, syarat yang satu ini wajib dipenuhi.
Ya, tekanan darah harus stabil.
Menurut dokter spesialis penyakit dalam Adi Ninggar,
Ada dua jenis hipertensi, yaitu hipertensi sementara dan penyakit hipertensi.
Hipertensi sementara terjadi saat seseorang merasa cemas atau mengalami stres.
Yang membuat denyut jantung cepat sehingga menyebabkan tekanan berlebih pada pembuluh darah.
Jadi kalau hanya satu kali itu kita belum bisa pastikan dia ini pasti memang menderita penyakit darah tinggi.
Mungkin hanya reaksi-reaksi yang alami tadi itu.
Karena mungkin kurang istirahat atau sedang stres, sedang cemas.
Ya, itu bisa terjadi peningkatan tekanan darah.
Makanya pada saat vaksin itu kan faktornya banyak ya.
Mungkin orangnya habis berjalan agak jauh, belum sempat istirahat.
Tenaga kesehatan menyarankan agar sebelum divaksin,
Peserta beristirahat dengan cukup dan melakukan olahraga ringan.
Berdasarkan data dari tim Litbang Cnn Indonesia,
Olahraga ringan seperti yoga dan meditasi.
Baik untuk mengurangi potensi kenaikan tekanan darah.
Meditasi bertujuan melatih fokus pikiran.
Sehingga memiliki pandangan yang jernih dan memberi ketenangan.
Praktek ini umumnya dijalankan dengan duduk tenang.
Dan mengatur pernapasan perlahan selama 15 hingga 20 menit.
Tempat meditasi pun harus memiliki sirkulasi udara yang baik.
Untuk menyempurnakan tujuan meditasi.
Adapun penyakit hipertensi merupakan situasi berbeda.
Seorang pasien dinyatakan menderita penyakit hipertensi.
Jika hasil pembacaan tekanan darah sistolik.
Menunjukkan lebih dari 140 mm air raksa.
Atau tekanan darah diastolik lebih besar dari 90 mm air raksa.
Melalui pemeriksaan selama tiga kali berturut-turut pada hari yang berbeda.
Sementara itu, pola hidup sehat berlaku bagi setiap orang.
Terlebih penderita penyakit hipertensi wajib mempertahankan komitmen tersebut.
Jika tidak ingin ada konsekuensi kesehatan yang lebih kronis.
Pola makan menjadi faktor utama.
Pemilihan karbohidrat, protein, dan vitamin adalah kunci.
Hal ini misalnya bisa dilakukan dengan cara mengganti minyak sawit dengan minyak zaitun.
Yang memiliki kandungan kolesterol lebih rendah.
Kalau menu yang satu ini lengkap banget karena ada protein, ada karbohidrat, ada sayur dan juga buah.
Di sini yang menarik yang membuat ini dikatakan makanan sehat adalah cara memasaknya.
Kalau ini adalah ayam yang dikukus.
Kalau misalnya kalian pengen yang goreng-goreng,
Nah, seperti ini ada tomat yang ditumis tapi menggunakan minyak zaitun yang rendah kolesterol.
Selanjutnya yang tak boleh dilupakan adalah olahraga.
Berbeda dengan penderita hipertensi sementara,
Khusus penderita penyakit hipertensi dianjurkan berolahraga dengan intensitas rendah hingga sedang.
Misalnya olahraga kardio berupa jalan kaki dan bersepeda.
Olahraga bersepeda bisa menjadi pilihan Anda untuk melatih otot jantung.
Olahraga sepeda ini bagus sekali kalau kita jalani secara rutin ya.
Minimal 30 menit dalam satu hari.
Jika gaya hidup sehat tidak diterapkan,
Ancaman penyakit hipertensi bisa semakin mengerikan.
Dan harapan mendapatkan vaksin COVID-19 pun sirna.
Kalau misalnya dia ternyata memang tensinya tidak terkontrol,
Dia harusnya punya riwayat darah tinggi yang sudah lama.
Yang berbahaya salah satunya itu.
Kalau misalnya pada saat dia disuntik tiba-tiba dia cemas.
Tensinya melonjak naik, bisa terjadi tiba-tiba dia stroke.
Tiba-tiba dia terkena serangan jantung.
Tentunya usaha menjadi sehat tidak bisa dilakukan dalam waktu sehari dua hari saja.
Perlu komitmen kuat untuk menjadi lebih sehat. Dea.